Sekitar 1,5 bulan berjalan, kedua capres-cawapres beberapa kali bersilat kata.
Ini memang strategi menyerang dihalalkan dalam setiap kampanye Pilpres di mana pun.
Tapi kembali sepertinya cita-cita kampanye damai, santun juga semakin jauh dari harapan.
Kita bahas malam ini bersama ada Ali Lubis, Humas Lembaga Advokasi Gerindra.
Bang Ali, selamat malam.
selamat malam mbak putri
terima kasih sudah ada di sini
Kemudian ada Bang Teguh Taufiqul Hadi, Dewan Pakar DPP Nasdem.
Bang Taufik, selamat malam.
Terima kasih sudah di sini.
Dan juga ada Mas Adi Prayitno, analis politik UIN Jakarta.
Mas Adi, selamat malam.
Kita sudah berulang kali ya bolak-balik membahas ini.
Tapi semakin ke sini kalau menurut Anda semakin indah atau semakin horor nih?
Genderuwonya keluar, macam-macamnya keluar.
Kalau sudah puisi yang bicara agak sedikit ilmiah dan substansial.
Narasi narasi yang dijelaskan.
Ini kan sebenarnya subtansinya sama.
Saling sindir, saling nyinyir.
Ya, alih-alih mungkin ingin
Melahirkan satu parodi dalam politik.
Tapi setidaknya penggunaan istilah genderowo dan sontoloyo dan semacamnya itu.
Sudah multitafsir dan masuk ke dalam ranah politik.
Dan tentu kalau kita terus terusan berpolitik kita agak sedikit ekstrim begini.
Saya ingin mengambil esensi dari puisi itu sendiri.
Jika politik itu gaduh, jika politisi itu saling terang.
Maka yang mampu membasuh itu semua adalah puisi.
Bang Taufik, tapi kalau misalnya kita lihat akhir-akhir ini.
Kalau misalnya serangan-serangan itu kan gencar juga dilakukan oleh pasangan nomor.
Yang kita tahu pada tahun 2014 tuh diam.
Image-nya tuh diam.
Apa sekarang image-nya memang sudah berubah?
Jadi serang, serang, serang atau bagaimana?
Kalau misalnya kita mengatakan bahwa posisinya sekarang adalah offense.
Itu menurut saya juga tidak terlalu tepat.
Karena ini kan sudah berlangsung berapa lama.
Yang sekarang melakukan defense, siapa yang offense, itu kan kita tidak tahu.
Tetapi menurut saya orang belajar dari menganggap sekarang ini adalah melihat ke Amerika.
Amerika itu adalah bersikap kasar.
Itu kok menang.
Barangkali begitu.
Jadi sekarang semuanya orang ingin bersikap kasar di dalam politik.
Menurut saya itu adalah contoh yang tidak baik.
Pasangan 01 bersikap kasar tidak?
Tidak kalau menurut Anda? Kalau misalnya.
Dilihat yang di Amerika menang mungkin mau dicoba.
Seperti yang kasar itu menurut saya seperti misalnya Ratna Sarumpaet.
Itulah dengan perlakuan yang sangat-sangat tidak masuk akal.
Dia kemudian ingin merubah wajahnya.
Kemudian mendatang kepada pimpinan-pimpinan partai politik.
Dia mengatakan kepada pimpinan Poltek.
Itulah babak belur.
Kemudian semuanya ikut dan sebagainya.
Itu menurut saya hal yang seperti itu.
Kalau yang seperti yang lain.
Misalnya taruhlah seperti Pak kata-kata Genderuwo dan sebagainya.
Menurut saya itu adalah mungkin untuk mengingatkan.
Jangan berbuat kasar.
Jangan seperti kita.
Jangan seperti apa namanya.
Baru lagi nih kata-kata yang keluar ya. Dari
Kita ini adalah berperilaku di dalam politik seperti karakter sarumpaitisme. Ya.
Jadi itu adalah sikapnya sama dengan genderuwo.
Jadi siapa yang ofensif, siapa yang defensif sekarang tidak jelas lagi.
Tetapi saya tidak terlalu mendukung.
Saya tidak mendukung sikap yang kasar dalam politik.
Itu tidak baik kepada bangsa Indonesia.
Karena itu membuat nanti kita semakin membawa masyarakat terdidik secara politik.
Pendidikan politik itu penting.
Karena kita belum selesai menurut saya konsolidasi demokrasi.
Jadi kalau kita ini adalah sepakat kepada upaya untuk melakukan konsolidasi demokrasi.
Maka seharusnya pendidikan politik itu harus dikedepankan.
Itu di dalam konteks ini.
Kalau menurut saya ya.
Dan itu juga tentunya disepakati oleh bahwa.
Yang terdepan untuk pendidikan politik adalah politikus-politikus senior gitu kan, Bang Ali.
Termasuk mungkin dalam hal ini capres cawapres.
Jadi gini, yang pertama saya ingin menanggapi dulu terkait apa tadi yang dikatakan Bang Lukman itu terkait Ratna Sarumpaet.
Itu menurut saya bukan suatu peristiwa tanda kutip politik yang sesungguhnya.
Itu kan peristiwa hukum yang dikait-kaitkan ke politik.
Jadi tidak ada di situ politik yang sifatnya kasar itu tidak ada.
Karena itu kan sudah menjadi ranah hukum.
Sarumpait di backup oleh banyak politisi gitu kan?
Ya, kalau soal backup itu kan saya katakan tadi kan belum masuk ke ranah hukumnya.
Ketika sudah masuk ranah hukumnya, ya murni jadi kasus hukum.
Itu yang pertama.
Nah, terkait diskusi kita malam ini terkait misalnya perang puisi gitu ya.
Sebenarnya kan puisi ini kan pertama itu kan yang menulis itu kan Bang Fadli Zon lah.
Terkait apa genderuwo ada di istana.
Seperti yang dikatakan Bang Fadli.
Bang Fadli itu kan menuliskan puisi itu pertama spontan, sifatnya spontan.
Tapi terinspirasi dari kalimat yang diutarakan pertama kali oleh Pak Jokowi terkait Gundurwo.
Artinya kalau menurut saya inspirasi itu menjadi sah tatkala.
Oh, apa namanya, logikanya itu kan namanya berpuisi itu kan kita seolah-olah berbuat apa namanya.
Mengarang suatu peristiwa.
Tapi yang sifatnya fiksi lah.
Puisi itu kan berimajinasi gitu kan.
Oh, ternyata Gundurwo boleh juga nih, terinspirasi dia tulis suatu karangan-karangan puisi.
Selama menurut saya tadi puisi tersebut tidak menyudutkan seseorang.
Tidak menuduh, sepakat tidak boleh menuduh menjelekkan seorang.
Tapi karena ini ucapan atau sumber atau karangan dari seorang politisi menjadi rame gitu kan.
Puisi akhirnya dibalas dengan puisi-puisi lagi.
Sudah jelas di sana ada tulisan genderuwo di istana gitu.
Istananya itu tidak menunjuk seseorang, tidak menunjuk. Lah iya, artinya kan itu kan istana apa?
Kalau kata Bang Fadli silakan berprestasikan sendiri.
Interpretasinya silakan teman-teman menganggap itu istana apa.
Artinya itu kan sah-sah saja ketika Bang Fadli itu berimajinasi.
Dia menganggap wah boleh juga gitu.
Tapi kan tidak langsung menunjuk kepada siapa istananya juga istana.
istananya juga istana kita tidak mengerti istana yang mana kan gitu
Cuman menjadi viral karena Bang Fadli yang buat gitu loh, itu aja sih sebenarnya.
Tapi menarik sekarang kalau misalnya kita lihat sebenarnya apa sih silat kata-kata yang sudah beredar.
Berterbaran di lini masa hingga saat ini sejak 1,5 bulan yang lalu.
Sekarang dari kubu Jokowi, kubu Jokowi Ma'ruf Amin, kubu 01 dulu kita lihat sekarang.
Mungkin bisa ditampilkan, teman-teman.
Oke, yang pertama itu ada soal, ya ini dia kubu Jokowi.
Jadi ada yang pertama adalah orang budek dan buta.
Itu disampaikan oleh Maruf Amin 10 November.
Orang yang sehat pasti bisa melihat dengan jelas prestasi yang ditorehkan Pak Jokowi.
Kecuali orang-orang yang budek saja tidak mau mengetahui informasi gitu ya.
Ini disampaikan dalam sambutan di acara peresmian Rumah Barisan Nusantara.
Yang berikutnya dari kubu Jokowi, orang budek dan orang buta nih.
Kemudian politikus Sontoloyo ini dua.
Kemudian yang berikutnya.
Yang ketiga, politik genderuwo.
Ini yang sampai sekarang masih mengalir terus.
Iya, paling rame kalau kata Mas Adi.
Karena makhluk halus ya.
Yang ini yang terbaru.
Iya, terbaru ya.
Pekan ini baru disampaikan.
Lo udah berbuat apa gitu ya.
Kira-kira logatnya begitu ya.
Kubu Prabowo Subianto Sandiaga Uno untuk mengungkap rekam jejak.
Tujuannya itu ya?
Kata-kata ini ditampilkan untuk menantang kubu Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Disampaikan Eva Kusuma Sundari.
Memimpin para Avengers termasuk Winter Soldier.
Bersama-sama memerangi Thanos.
Berikutnya dari kubu Jokowi.
Tiap hari kerja yang matut diri dengan puisi.
Cari panggung sana sini.
Bikin isu-isu bau terasi.
Ini yang paling baru.
Ya, itu dari kubu Jokowi.
Sekarang bagaimana dari kubu Prabowo?
Ini kami tampilkan ya.
Jadi supaya sama-sama.
Dua-duanya tuh sama gitu loh.
Jadi sama-sama menampilkan.
Entahlah ini apakah gimmick atau memang sudah keburu keucap.
Akhirnya dibilang gimmick atau apa.
2 minggu yang lalu ya.
Seminggu, 2 minggu yang lalu.
Guyonan dilontarkan pada pidato acara peresmian kantor Badan Pemenangan Prabowo Sandi di Boyolali, Jawa Tengah.
Sampai saat ini masih sering.
Kata-kata ini masih terus menjadi.
Di media sosial ya, Mas Adi.
Saya masih sering menerima beberapa gambar-gambar yang memang akhirnya jadi guyonan sih.
Tapi ini kata-kata ini memang dikeluarkan oleh kubu Prabowo.
Tidak akan impor.
Ini juga kembali dikeluarkan oleh kubu Prabowo.
Ini juga banyak yang mengatakan ini gimmick, strategi.
Atau memang sesuai dengan visi misi?
Tapi kemudian juga sudah diralat, diperbaiki.
Bahwa tidak akan impornya dalam bidang apa.
Jadi sudah kemudian diperbaiki lagi.
Landasan statement ini.
Sudah itu saja.
Ada oh udang di balik batu.
Di tahun politik 2019 ini pasti masyarakat bisa menilai sendiri apakah ini ada udang di balik batu ataukah ini sebuah program.
Ini disampaikan Sandiaga Uno.
Ini terkait dengan dana kelurahan dan dana operasional desa 2019.
Semuanya mendadak Marvel ya.
Semuanya mendadak Marvel.
Semoga Pak Prabowo dapat menjadi the winter soldier yang akan mengembalikan Indonesia ke arah kondisi yang baik.
Ini dari Bang Suhud, jubir tim ses Prabowo Sandiaga Uno.
Pernyataan disampaikan ketika Prabowo berulang tahun ke-67.
Oh, ada satu lagi.
Disampaikan oleh Bang Fadli.
Itu tadi ya.
Yang puisi yang tadi disampaikan.
Sudah pandai berpolitik.
Lincah manuver strategi.
Ini yang brewokan nih bisa yang tersinggung loh yang brewokan-brewokan.
Nanti kami konfirmasi ya setelah jeda.
Itu gimmick atau memang by design atau apa?
Atau memang harus dilakukan hal hal seperti itu?
Konfirmasi nanti saya ke Mas Adi.
Atau memang harus dilakukan seperti itu untuk menggait perhatian pemilih?
Tetap di CNN Indonesia Prime.
saatnya kutip sejenis penguatan diowing kasih tau kanan
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News. Saya ke
Bang Taufik sekarang.
Mbak Taufik, kalau misalnya dari sisi Joko Widodo.
Mengeluarkan statement soal Sontoloyo, kemudian Genderuwo dan lain-lain yang memang kalau Anda mengatakan.
Ya tergantung ini mau dilihat siapa yang defense, siapa yang menyerang, aksi reaksi atau apa pun itu.
Tapi apakah memang harus itu semua by design?
Karena mungkin apa sudah tidak menarik lagi jualan program?
Karena kan bagaimanapun sudah diuntungkan dengan posisi petahana itu.
Jadi begini, tetap saja kubu Pak Jokowi itu adalah yang mengetengahkan program.
Tetapi kemudian seperti tadi 99% itulah hidup pas-pasan.
Jadi yang menurut saya yang tidak pas-pasan hanya satu orang, Pak Prabowo saja saya rasa yang 1% itu. Jadi.
Jadi itulah perspektif tentang bagaimana kemiskinan.
Jadi kalau orang itu adalah, saya mendengar, saya ingat sekali.
Seorang ditanyakan itu.
Amir tolong bikin sebuah karangan tentang miskin.
Maka si Amir yang anak sangat kaya ini menulislah.
Karena dia tidak paham tentang miskin.
Bagaimana ada orang miskin ada Ada supir. Punya supir gitu.
Nah, inilah juga tentang 99% tersebut, ya kan.
Nah, itu tentu saja ketika itu disampaikan kemudian ya secara faktual.
Apa yang telah dilakukan, maka coba dihancurkan dengan sebuah ucapan-ucapan slandering begitu.
Artinya memang by design bahwa untuk.
Tidak, tidak, tidak by design.
Reaksinya begini, maka kita harus siapkan yang ini.
Karena itu adalah hanya muncul secara mendadak karena berbicara di dalam sebuah situasi.
Di mana yang hadir itu adalah masyarakat biasa.
Ketika membagikan apa namanya, membagikan ini surat.
jadi karena itu bahasanya adalah bahasa yang dimengerti oleh yang lain
Jadi karena itu bahasanya adalah bahasa yang dimengerti oleh yang
karena itu adalah bahasa yang dimengerti oleh yang lain

dan itu atas wanita kancelia yang badum badum sterotehow of tuesday
jadi itu adalah bukan by design
Itu.
Ini adalah untuk mengatakan bahwasanya maksud Pak Jokowi itu mengatakan.
Jangan kita itulah berpolitik itu adalah secara sangat.
Jangan kita berpolitik itu dengan membuat.